PSSI juga telah menunjuk Indra Syafri sebagai pelatih Timnas U22 yang akan tampil di ajang SEA Games tahun depan.
Keputusan untuk menunjuk Coach Indra sebagai pelatih Timnas U22 diambil dalam rapat Komite Eksekutif PSSI yang berlangsung hari Kamis di Gedung Seremanis, Jakarta.
Pelatih asal Minang tersebut sebelumnya menukangi Timnas U19.
Coach Indra merupakan salah satu pelatih yang cukup sukses membawa tim Garuda Muda berprestasi.
Di tahun 2013 silam, pelatih 55 tahun itu mampu membawa Evan Dimas dan kawan-kawan berhasil untuk meraih juara pada Piala AFF.
Dan di tahun 2018, Coach Indra mampu mengantarkan Egy Maulana Vikri dan juga kolega menembus perempat final Piala Asia U19.
Selain menunjuk Indra Sjafri sebagai pelatih Timnas U22, PSSI juga menetapkan mantan pelatih Timnas Senior Indonesia di ajang AFF 2018 yakni Bima Sakti sebagai pelatih kepala Timnas U16.
Timnas SEA Games, PSSI memutuskan pelatih Indra Sjafri. U16 dan U19.
PSSI baru memutuskan pelatih U16.
Saudara Bima Sakti.